Pertumbuhan ekonomi Indonesia sepanjang tahun 2017 boleh jadi tidak mencapai target, akan tetapi berbeda halnya dengan aliran dana ke pasar modal.
Sepanjang tahun 2017, dana yang mampu dihimpun Bursa Efek Indonesia mencapai Rp780 triliun.
Lantas bagaimana dengan proyeksi pertumbuhan Bursa Efek Indonesia di tahun 2018 dan apa saja tantangan yang akan dihadapi?
Saksikan dialog koresponden kami, Desi Aritonang bersama Direktur Utama BI, Tito Sulistio.
Tahun 2016, sejumlah prestasi telah dicapai dengan signifikan di tangan Direktur Utamanya Tito Sulistio.
Dan saat ini saya sudah bersama beliau untuk menggali cerita tentang prestasi di tahun
Selamat Pak Tito sudah bersama dengan CNN Indonesia.
Tahun 2017, Pak, penuh tantangan. Masih banyak yang bilang bahwa ini adalah tahun pelambatan ekonomi.
Bagaimana Pak Tito melihatnya, Pak?
Ekonomi kita bandingkan 98 krisis.
Krisis 2015 sedikit gangguan.
Growth kita selalu 5%, 5, sekian, 5, sekian.
Tapi memang banyak menganggap growth itu tidak cukup.
Indonesia itu harus growth 6-7% seperti China atau India atau Vietnam.
Yang kedua adalah kalau dari pasar modal yang kita lihat.
Bagaimana tingkat bunga BI dibandingkan inflation.
Nah, ini buat saya adalah sesuatu yang paling relatively menarik.
bagaimana bunga hanya empat empat empat lima dibanding inflation yang tiga empat persen

Dan ini sangat positif untuk perkembangan pasar modal. Oke. Tantangan terbesar adalah kalau kamu lihat bagaimana kredit yang diberikan. Tahun 2017 bank itu hanya memberikan kredit di bawah
dan ini sangat positif untuk perkembangan pasar modal

Boleh dibilang ya pernah dulu 2006 97 ya.
Sedangkan di pasar modal tahun ini jumlah dana dihimpun termasuk SUN itu lebih dari 780 triliun.
Jadi memang arahnya, like it or not, dengan keterbatasan dana di perbankan, tingginya loan to deposit.
Pasar modal menjadi satu-satunya cara utama untuk memobilisasi.
Dana jangka panjang di tahun-tahun depan.
Nah, kaitannya ke Bursa Efek Indonesia, Pak.
Bagaimana Bapak melihat sekarang perkembangan market cap, kemudian juga sejumlah perusahaan yang sudah IPO dan pencapaian lainnya?
Jadi kita bukan berbicara highest ever.
Kita bukan berbicara mimpi.
Kita bermimpi bagaimana mengejar ketinggalan dari negara lain.
Katakan misal market cap kita 6.800 triliun.
Singapura itu di atas 200.
Jadi sebenarnya kita ini bermimpi mengejar ketinggalan.
Kita tuh dari cuma 222 ribu di tahun 2016.
Frekuensi number of trade per hari.
4 kali Singapura, 2 kali Malaysia.
Tapi secara uang kecil sekali.
Kita kalah secara uang, secara transaksi karena saham kita murah-murah.
Nah, ini membuat market cap tinggi menjadi satu hal.
Indeks tidak bisa dijadikan satu target bursa efek.
Bursa efek tugasnya apa sih?
Membagikan informasi secara berkesinambungan untuk semuanya secara bersamaan.
Bagaimana caranya kita menyediakan infrastruktur dan bagaimana bikin produk.
Nah, dilihat dari jumlah besarnya market kapitalisasi.
Itu karenanya market kapitalisasi menjadi salah satu, boleh dibilang ujung tombak keberhasilan bursa nantinya.
Sekarang kalau boleh bocoran sedikit Pak, jumlah investornya sudah berapa? Kemudian sudah ada terlihat.
Literasi kan hanya tahu. Kita bicara jumlah investor inklusi.
Inklusi kita, jumlah orang yang sudah menginvestasikan, pernah menginvestasikan dananya di pasar modal itu sekitar 1,1 juta sekarang.
Tapi yang menarik bukan hanya inklusi 1,1 ya pernah, tapi foreign itu net sell, dia jual terus mencapai 40 triliun tahun ini.
Bukan berarti lari ya.
Yang pembelinya siapa? Domestik.
Aktif domestik kita, sangat aktif domestik kita.
Jadi potensi domestik kita kuat sangat bagus.
Di tahun depan ada mungkin kiat khusus Pak untuk bisa meningkatkan lagi baik inklusi maupun literasinya?
Ada empat hal yang pertama. Yang pertama adalah bagaimana kita mempunyai emiten yang besar-besar.
Ada beberapa hal. Pertama, kita sangat mengharapkan 9 anak perusahaan BUMN itu.
Pengennya BUMN, tapi Undang-Undang Nomor 19 tahun 2003 membuat tuh BUMN sangat susah IPO.
ada dua puluh lima langkah yang harus dilakukan sebelum itu
Yang harus dilakukan sebelum dia datang ke bursa atau OJK?
Dan itu bisa 2 tahun, bisa 4 tahun.
Jadi 13 pasal dalam Undang-Undang 19 2003 itu terus terang menghambat BUMN untuk IPO. Prosesnya lama ya Pak ya?
Tapi anak perusahaan BUMN lebih mudah. Oke, kita harapkan 9 itu.
resetnya di luar negeri
Ini kita lagi kejar 40 perusahaan.
Ini market cap-nya hampir 400 triliun lebih.
Lalu ada 20 konglomerasi yang pantasnya IPO tapi belum.
Lalu ada perusahaan-perusahaan yang kita kejar 100.
Perusahaan itu sudah minjem dari bank lebih dari 1 triliun.
Kalau lu udah minjem dari bank lebih 1 triliun, lu perusahaan publik dong.
Kalau dibilang, wah Tok belum tentu udah rapi.
Kalau nggak rapi jangan kasih pinjam 1 triliun.
Empat ini kita perlu support pemerintah, stakeholder untuk ini.
Dan alhamdulillah berbicara dengan beberapa pejabat, mereka membantu.
Satu namanya.
Betul, modal broker kita itu terkecil di ASEAN.
Thailand, Malaysia 20 juta dolar.
Singapura 150 juta.
Karena kita buat namanya securities financing.
Yang ketiga adalah bagaimana terus meningkatkan inklusi edukasi dan mengaktifkan.
Strategi utama kita adalah ujung tombak kita galeri dan perwakilan.
Ditambah TV Bursa dan teman-teman media.
Itu strategi utama untuk menambah inklusi dan literasi.
Dan yang terakhir adalah memperkuat pertahanan pasar modal sendiri.
Wibawa pasar modal.
Wibawa bursa efek harus besar.
Tidak bisa, jangan sampai orang di Argentina yang 24 jam terbang melihat.
Bursanya nggak punya wibawa.
Bursanya surveillance nggak kuat.
Pertahanan pasar modal dan biaya pasar modal dikuatkan.
Empat stakeholder ini menambah emiten bagus.
Meningkatkan inklusi literasi.
Dan meningkatkan wibawa pasar modal.
Itu strategi yang tetap kita jalankan.
Bicara menambah emiten bagus.
Berapa sisa anak IPO yang sedang dikejar?
Dan apakah itu bisa terrealisasi tahun depan?
Kemudian bagaimana bantuan kebijakan dari pemerintah untuk support ini semua, Pak?
Tahun depan yang datang aja udah di atas 150.
Nah, tapi yang kita perlu bantuin adalah selain memaksa tanda kutip 40 perusahaan yang listed luar negeri.
Mengundang 9 perusahaan BUMN.
Mereka konglomerasi yang belum.
Itu banyak tuh kalau masih yang belum, yang.
Mereka pernah tanya ke saya.
Dia bilang, lu nggak boleh gitu dong.
Untungnya buat negara ini.
You udah puluhan tahun untung.
Satu, memberikan negara untung juga.
Kedua adalah memberikan kesempatan rakyat Indonesia, istilahnya pemerataan pendapatan melalui pemilikan.
Mengejar ini semua.
Tapi ada beberapa peraturan yang diperlukan.
Ada satu perusahaan akuntansi.
Itu nggak bisa masuk modal.
Kita sedang bicara.
Kalau aset dinilai bisa masuk modal.
Maka banyak orang mau merevaluasi.
Market cap naik.
Buat pemerintah ada pembayaran pajak.
Kita sedang bicara dengan Pak.
Wakil Menteri sebagai ketua IAI.
Ada satu POJK yang mengatakan.
Harus masuk surat berharga negara.
Padahal itu yieldnya kecil.
Itu membuat masuk ke saham.
Selalu kadang-kadang ada pertanyaan.
Dari currency rupiah di Indonesia.
Dengan di luar negeri.
Bagaimana ini menjadi stabil.
Pak Wimbo sudah punya plan mengenai hedging.
Untuk investor saham.
Kita tunggu ini.
Nah, kalau tiga itu ditambah emiten jalan,
Kita bisa capai 10.000 dalam 2 tahun.
Dan seolah belum puas,
Dengan apa yang sudah dicapai pada 2017.
Direktur Utama BEI.
Masih membidik sejumlah calon emiten baru.
Untuk melantai di Bursa Efek Indonesia.
Termasuk sejumlah perusahaan teknologi.
Asal dalam negeri.
Perusahaan apa saja yang menjadi target selanjutnya?
Mari kita simak kembali.
Wawancara koresponden CNN Indonesia.
Desi Aritonang berikut ini.
Bicara emiten-emiten yang kelas kakap ya Pak ya.
Gimana kalau tahun depan?
Seperti tahun ini.
Sudah ada dua startup yang IPO, Pak.
Tahun depan akan ada mungkin e-commerce atau marketplace yang
Masih ada handicap satu startup. Bapak tarik untuk IPO?
Anak-anak muda itu kalau bikin program.
Teman-teman anak muda.
Itu dia bikin aja.
Di rumah macet.
Begitu jadi bikin PT modalnya 50 juta, 100 juta.
Padahal nilai terbesar dia.
Program yang dimiliki.
Nah, ini kita sedang menghimbau.
Bisa ada satu aturan akuntansi.
Sehingga programnya bisa dikapitalisasi.
Kalau program recapitalisasi.
Mereka bisa IPO.
Ini juga sedang proses.
Ini kunci utamanya salah satu adalah.
Agar startup-startup itu bisa IPO.
Mengkapitalisasi program yang sudah mereka miliki.
Sekarang secara peran akuntansi belum bisa.
Tapi tahun depan dengar-dengar Bapak mau tarik Gojek untuk IPO?
Karpet merah buat Gojek dan yang lainnya.
yang lainnya itu siapa aja pak
Saya bilang karpet merah buat mereka.
Lalu respon mereka, Pak?
Kalau mereka mau mempunyai nilai yang betul.
Nilai yang benar.
Nilai yang besar.
Dan melihat masa depan.
Karena rule of thumb-nya adalah
Jangan nunggu besar untuk IPO.
Tapi karena IPO Anda jadi besar.
Dan inilah konglomerasi-konglomerasi itu.
Kalau enggak nantinya.
Gede, lambat, mati.
Jangan tunggu IPO besar.
Tolong IPO supaya menjadi besar.
Supaya jadi stabil.
Supaya bisa melihat masa depan.
di tahun dua ribu delapan belas
Gambaran keseluruhannya akan seperti apa?
Bursa Efek Indonesia.
Saya dengar beberapa.
Ada yang akan membuat kita lebih stabil.
Strategi negara adalah invest dan spending, investasi dan spending.
Moga-moga bisa kecapai karena perlu dana.
Yang kedua adalah.
Tata kelola manajemen fiskal udah baik.
Yang kedua adalah kita berbicara bobot.
Negara di dunia itu ada yang namanya MSCI.
Sekarang MSCI saja.
Pemiliknya tuh wah perusahaan besar semua.
Itu menemukan bobot untuk institusi investasi Indonesia.
Dari 12,7 triliun dolar yang mereka katakan sebagai leadernya,
Itu sepertiga uang beredar di dunia.
Triliun masuk ke emerging market.
Nah, menjadi challenge.
Istilahnya mencari dana di dunia sekarang sangat brutal.
Karena Cina sudah membuka, akan membuka.
Saham seri A-nya.
Lalu kalau dibuka lagi Cina di Shanghai,
Kita bisa terdilusi kalau kita nggak siap.
Yang kedua adalah Arab.
Naran Saudi Arabia.
Mereka tuh mau go public Aramco mereka.
Mereka sekarang market cap sama sama kita.
Mereka memang buka pabrik Amramco.
Tadinya mau di Amerika.
Tapi ternyata bisa-bisa ada pertanyaan kemungkinan disita.
Jadi mereka di Riyadh.
Kita bisa terdilusi.
Karenanya kita harus naikin market cap ke 10 ribu.
Belum kenaikan bunga federal.
Ini tantangan dari luar.
Nah, sekarang tantangan dari dalam.
Kalau ini adalah alokasi dana foreign bisa tanda kutip.
Walaupun saya percaya tidak.
Karena hasil kita bagus.
Hasil kuartal 3 kita salah satu terbaik di dunia.
Dibanding kuartal 3 tahun kemarin.
Yang kedua, lokal.
Ini ada yang menarik loh ke
Kita tidak pernah mengalami ini.
Politik tidak pernah mempengaruhi bursa.
Tapi tahun depan ada 171 pilkada.
Kan kalau calon bupati perlu uang dong.
Calon gubernur pulang dong.
Biaya pilkada sekitar 15.
Itu ada 45 sampai 50 triliun dana tarik perbankan.
Dulu dana bawah bantal.
Sekarang semenjak tax amnesty, uangnya di bank.
Nah, ini ada sekitar 50 triliun mulai Februari akan tarik.
Di pihak lain secara bersamaan Maret ada pembayaran pajak.
Jadi bayangin 350-400 triliun ditarik ke perbankan.
Ada Asian Games.
Dan ada Piala Dunia.
banyak ya pak tahun depannya
Pada saat Piala Dunia.
Ada sebagian uang kok berhenti main.
Nah, kalau uang itu ditarik dari sistem perbankan.
Padahal perbankan ngasih kredit terbatas.
Nah, ini menjadi challenge yang kita tidak pernah punya pengalaman.
Belum persiapan pilpres tahun depan dananya keluar.
Dananya turun ke bawah.
Kan 5 tahun sekali rakyat bohongin politician lah gitu ya.
Tapi duit rakyat kapan nih balik ke sistem perbankan lagi?
Dan masyarakat kalau uang masuk ke saving.
Challenge luar negeri ada realokasi.
Cairan dalam negeri adalah penarikan dana secara bersamaan.
Bagaimana kita menghadapi ini.
Dari bursa yang penting market cap-nya kita kencangkan.
Tapi perlu bantuan stakeholder pemerintah.
Untuk melihat, mengantisipasi ini semua.
Alokasi dana dan penarikan dana.
Sudah ada senjata, Pak, untuk menghadapi challenge itu?
Dari sana kita udah lempar.
Karena beberapa hal beyond my paycheck.
Satu yang menarik dari kita.
Result perusahaan kita bagus-bagus.
lima sepuluh tahun terakhir dipotong tax
Karena kita nggak ada capital gain tax.
Terbesar di dunia.
Beberapa perusahaan kita, contoh nih.
Kuartal ketiga tahun ini dibanding tahun kemarin.
Sama sama Thailand terbesar.
Jadi secara perusahaan kita bagus.
Jadi kalaupun tanda kutip terjadi batuk.
Stock picking masih terjadi kok.
Saya percaya masih bagus Indonesia.
Karena produknya bagus.
Jadi kalau produknya bagus, orang tetap masuk.
Terima kasih banyak Pak Tito sudah bersama dengan CNN Indonesia.
Kembali ke studio.
Dan sesaat lagi kami akan kembali dengan laporan langsung dari acara penutupan Bursa Efek Indonesia.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Business.
terima kasih banyak pak tito
terima kasih banyak pak tito